Pemerintah Daerah Istimewa Yogyakarta baru-baru ini membangun 3 unit generator oksigen di Komplek Balai Pengembangan Teknologi Tepat Guna BPTTG DIY.
Dari tiga generator, baru satu generator yang telah selesai proses instalasi dan siap beroperasi mulai minggu ini.
Oksigen inilah yang kemudian dapat didistribusikan ke tabung oksigen untuk keperluan medis.
Satu generator dapat memproduksi 500 liter oksigen per menitnya atau setara dengan 100 tabung oksigen per kapasitas 6 meter kubik.
Generator oksigen ini rencananya akan melayani kebutuhan isi ulang oksigen fasilitas kesehatan dan masyarakat umum secara gratis.
Itu kan ada indikator produksi kemurnian oksigen kita sudah di atas 93%.